Gelora Bung Karno terus berbenah untuk menyambut pesta olahraga terbesar di Asia.
Tidak hanya kondisi venue yang akan digunakan sebagai arena pertandingan saja yang mendapatkan perhatian.
Namun fasilitas kawasan pendukung juga terus dibenahi dan dipercantik.
Demi kenyamanan para peserta dan pengunjung Asian Games nanti.
Menjadi salah satu tuan rumah Asian Games 2018, Gelora Bung Karno Senayan Jakarta terus berbenah.
Tidak hanya venue yang menjadi arena pertandingan saja yang diperbaiki dan diperbarui.
Namun juga kawasan sekitar dan fasilitas pendukungnya.
Dan salah satu yang wujudnya berubah total adalah taman-taman yang ada di kawasan sekitar Gelora Bung Karno, Senayan, Jakarta.
Taman Anggrek adalah salah satu taman di GBK yang dibangun dan ditata ulang demi menyambut Asian Games 2018.
Fasilitas lengkap yang dibuat untuk kenyamanan pengunjung kini ada di taman ini.
Tak hanya itu, taman dengan suasana yang asri ini juga akan dilengkapi kamera pengawas CCTV.
Selain Taman Anggrek, dua taman lainnya dengan total luas sekitar 120 hektar yang mengelilingi Stadion Utama GBK juga tengah bersolek.
dengan anggaran sekitar lima ratus hektare
Yang juga tak kalah bagus adalah kondisi empat koridor yang menjadi akses masuk menuju stadion utama yang inspirasi desainnya berasal dari budaya Indonesia.
Lihat saja desain di koridor timur yang terinspirasi dari budaya Indonesia Timur ini.
Pola yang dibuat di jalan juga mengikuti pola batik khas dari Maluku dan Papua.
Bahkan pohon dan tanaman di sini juga merupakan tanaman-tanaman.

Ada kesulitan nggak sih Pak untuk memasang paving block ini mengikuti pola batik itu?
Prinsipnya untuk pelaksanaannya tidak ada kesulitan.
Jadi kita hanya bermodal satu ketelitian.
Karena ini kan titik-titiknya batik, modelnya kan harus mengikuti corak gambar yang ada.
Sehingga ini kita perlu ketelitian, perlu kecermatan menentukan titik-titik warna-warnanya ini, Pak.
Sehingga ya.
Ini kan ada batik, ada yang warna putih, ada yang hitam, ada yang natural.
Sehingga kita harus pas sesuai titik-titik yang ada di gambar itu.
Gambarnya si perencana, jadi dia harus ikutin tiap berapa titik harus ketemu lagi, harus ketemu lagi.
Jadi menentukan pola dulu, Pak, tahapnya.
Kalau polanya sudah ketemu, kita akan mempermudah, ke sananya sudah mudah.
Start awalnya yang agak susah kita itu.
Fasilitas parkir kendaraan di kawasan GBK juga akan ditata ulang.
Dengan adanya dua bangunan parkir bertingkat tiga berkapasitas 1.000 mobil.
Sementara di bekas area driving range Senayan akan dibangun Coffee and Tea House.
Yang arsitekturnya tetap memasukkan unsur budaya tradisional Indonesia yang dipadu dengan sentuhan teknologi modern.
Semuanya akan mulai dibangun di pertengahan November tahun ini dan akan selesai di bulan Juni 2018.
Jadi bangunan parkir bertingkat yang ada di sebelah kanan saya ini punya keistimewaan.
Yang pertama dia adalah masuk klasifikasi Park Smart Gold.
Apa itu Park Smart Goal? Jadi parkir yang berorientasi pada green building juga.
Dan kalau ini insya Allah jadi, akan menjadi bangunan parkir pertama di Asia yang punya sertifikasi gold untuk parking.
Dan di atasnya ada listrik solar panel yang bisa mensuplai sebesar 1 megawatt.
Di samping itu juga kita ada rainwater harvesting system yang digunakan untuk menampung air hujan.
Sehingga air hujan itu bisa dimanfaatkan untuk penyiraman venue-venue kita.
Jadi tidak hanya mengandalkan daripada PAM yang ada di kawasan Gelora Bung Karno.
Di bekas driving range juga nanti.
Rencananya akan dibangun coffee house ya, coffee and tea house. Itu.
Itu apalagi tuh Mas Coffee House itu?
Jadi itu masih nama generik yang belum bisa disepakati bersama.
Sebenarnya nanti akan ada keputusan bersama lah.
Jadi intinya itu akan bisa difungsikan untuk, ya salah satunya fungsi adalah menerima tamu negara.
Dari arsitekturnya memang atapnya bentuknya seperti atap Flores ya.
Yang memang tetap balik lagi kepada kearifan lokal kita.
Dengan semua sarana dan fasilitas olahraga yang baru,
Asian Games 2018 di Jakarta dan Palembang nanti seharusnya dapat menjadi momentum kebangkitan olahraga Indonesia.
Harapan dari pembangunan seluruh fasilitas sarana dan prasarana di Gelora Bung Karno Senayan Jakarta ini tentunya adalah suksesnya penyelenggaraan Asian Games 2018.
Yang menjadi tugas berikutnya adalah usai Asian Games nanti bagaimana kita menjaga dan merawat seluruh fasilitas yang sudah dibangun ini.
Erlangga Wisnuaji, Jakarta.